Minggu sore adalah saatnya Gajah Manohara, 35 tahun, dan Dina, 30 tahun, mendapatkan kunjungan dokter hewan Hamada Rodoli.
Dokter 26 tahun inilah yang selalu memastikan 400-an koleksi satwa Solo Zoo ini sehat dan dalam keadaan baik, tidak stres.
Menurut Hamada, selama ditutup psikologis hewan lebih terjaga dan tidak stres.
Kondisi hewan yang sehat dan tidak stres berbanding terbalik dengan kondisi keuangan Taman Satwa satu-satunya di Solo yang juga menjadi tempat konservasi hewan.
Sejak ditutup 16 Maret lalu, pasokan pakan bagi 400-an hewan ini hanya mampu menutupi kebutuhan hingga bulan Juli saja. Coba kumis lho.
Untuk setelahnya, pengelola belum bisa memastikan sumber dana untuk memenuhi pakan bagi hewan-hewan itu.
Direktur Taman Satwa Bimo Wahyu Widodo mengatakan sejak pandemi KLB COVID-19 sudah mendapatkan bantuan.
Senilai 300 juta dari pemerintah Kota Solo untuk kebutuhan pakan selama 3 bulan.
Biaya pakan dan vitamin untuk hewan ini membutuhkan 120 juta rupiah setiap bulannya.
Pengelola masih harus mencarikan kekurangannya.
Kalau sampai Agustus, September atau bahkan sampai Desember, ya kita akan melakukan langkah-langkah untuk bagaimana bisa tetap bertahan.
Nah, langkah-langkahnya itu ya salah satunya kami menghimbau kepada masyarakat ataupun pencinta satwa.
Atau lembaga swadaya masyarakat yang biasa bergelut dalam bidang konservasi.
Monggo kalau mau membantu untuk pakan satwa, atau kami punya program namanya adopsi satwa.
Jadi adopsi satwa ini dalam masa KLB khususnya kami lebih tekankan pada untuk pengadaan pakan.
Saat ini pengelola Taman Satwa Jurug ingin mengajak masyarakat dan organisasi pecinta satwa di Solo.
Untuk bisa membantu keberlangsungan hidup satwa-satwa ini.
Partisipasi bisa dilakukan.
Dengan cara donasi pakan dan juga program adopsi bagi hewan-hewan koleksi Taman Satwa Taru Jurug.
Agar mereka tetap terjaga dan bertahan di tengah pandemi virus corona ini.